Badan Narkotika Nasional bersama Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan dan Dirjen Pemasyarakatan.
Merilis kasus tindak pidana pencucian uang dari bisnis narkotika di Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
Selain menangkap 4 tersangka, turut diamankan aset senilai 24 miliar rupiah milik para tersangka.
Badan Narkotika Nasional bersama Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK.
Serta Dirjen Pemasyarakatan merilis hasil pengungkapan kasus tindak pidana pencucian uang yang berasal dari bisnis narkotika.
Acara ini digelar di salah satu aset milik tersangka di Jalan Mulyosari Utara, Surabaya, Selasa siang.
Pengungkapan bisnis haram ini berawal dari penangkapan Victor Indraguna.
Seorang bandar di Bandung, Jawa Barat, Maret 2017 lalu yang membawa 8 kg narkoba.
Berdasarkan informasi Victor, polisi kemudian menangkap dua tersangka lain yang salah satunya adalah warga negara Iran.
Dan keduanya narapidana narkoba di Lapas Tangerang.
Dari penyelidikan kedua napi, didapati aliran dana kepada dua pengusaha.
Yakni Ari Wijaya dan Lisan Bahar yang memiliki usaha penukaran uang asing fiktif serta perusahaan di bidang emas dan tembaga.
Tadi disampaikan kita dapat 8,3 kilo ya, pengembangan penangkapan itu 7 Maret 2000.
Kita kembangkan, hasil pengembangan ada berapa
Jaringan yang ada di dalam lapas, termasuk warga negara Iran yang ada di belakang ini.
Sementara PPATK masih terus bekerja sama untuk mengungkap adanya aliran dana melalui perbankan dan aliran dana ke luar negeri dengan jumlah besar.
Kami berkoordinasi dengan penyidik yang menangani masalah ini.
Dari koordinasi penyidik itu kami mengembangkan kasus berdasarkan wewenang yang kami miliki.
Jadi dalam konteks ini pendekatan yang kami lakukan adalah.
Follow the money dan dalam rangka asset tracing.
Hasil yang kami peroleh selalu kami komunikasikan kepada penyidik sebagai bahan mereka untuk mendalami dan mengungkapkan kasus ini.
Para tersangka terancam hukuman maksimal 20 tahun penjara dan denda 10 miliar rupiah.
Terhitung sejak Januari sampai Juli 2018.
Telah mengungkap 15 kasus TPPU dan 22 tersangka dengan nilai aset mencapai 127 miliar.